Berjarak sekitar 8 km dari pusat kota Bojonegoro,
Sebuah bangunan rumah joglo tak pernah sepi pengunjung.
Sejak beralih fungsi dari hunian menjadi warung makan.
Rumah ini terus didatangi penikmat kuliner.
Karena menawarkan perpaduan wisata rasa dan suasana. Disajikan secara prasmanan, pengunjung pun bebas memilih menu. Di antaranya nasi jagung, sayur asem, rawon belonceng, hingga sayur menir. Selain itu, tahu tempe, lauk ikan asin, serta aneka oseng-oseng pun tak ketinggalan. Per porsi prasmanan, pengunjung cukup membayar Rp8.000. Namun harga
Ini belum termasuk minuman serta lauk tambahan di luar menu prasmanan ya. Jadi ingin mencoba, ya ternyata ya memuaskan ya. Memang tempatnya indah sekali ya, di pedesaan, anginnya semilir, cocok dengan masakannya, masakan desa. Nah, jika tengah berada di Jawa Timur,
Tak ada salahnya Anda mampir ke kedai yang berlokasi di Desa Tapelan,
Kecamatan Kapas, Kabupaten Bojonegoro ini.
Masih di Jawa Timur.
Menyambut Festival Mooncake, sebuah hotel bintang 5 di Maijen Sungkono, Surabaya.
Menyajikan aneka kue bulan.
Saat kegiatan ini, mooncake biasa disajikan dan dibagikan kepada kerabat.
Sebagai simbolisasi rasa syukur atas panen atau keberhasilan yang telah diraih di waktu sebelumnya.
Bahan bahan yang digunakan seperti telur, tepung terigu, dan biji bijian.
Turut mewarnai keistimewaan cita rasa jajanan ini.
Proses pembuatannya pun cukup mudah.
Campur bahan-bahan di atas adonan kue hingga padat.
Setelah itu masukkan telur asin ke dalam kue.
Selanjutnya kue di oven dengan suhu
Agar terlihat istimewa, mooncake bisa dimodifikasi dengan aneka isian dan lapisan warna pelangi.
Cita rasa yang lezat dan bentuknya yang unik pun membuat setiap orang yang melihatnya penasaran ingin mencicipi.
Ini kebetulan yang lagi saya makan adalah yang White Lotus. Jadi ini kan rasa yang paling favorit nih, yang White Lotus, dan kuning telurnya juga enak, White Lotusnya juga tidak terlalu manis, jadi pas aja sih, enak aja, empuk gitu. Festival Mooncake di Hotel
Ini diselenggarakan mulai 20 Juli hingga bulan Agustus mendatang.
Koleksi mooncake yang disajikan dijual mulai harga Rp300.000.
Liputan CNN Indonesia.